Masih bersama dengan Pak Djarot Saiful Hidayat terkait dengan langkah atau menebak langkah politik Ahok selanjutnya.
Tapi kayaknya beberapa bulan yang lalu Pak Djarot ada statement yang sepertinya yakin sekali.
Saya nggak tahu siapa yang meminang, siapa yang dipinang untuk masuk ke PDIP.
Tapi saya mau kasih lihat dulu ini dia pernyataan dari Pak Jarod beberapa waktu yang lalu.
Dia bilang, "Mas, tolong pendukung-pendukung kita itu kalau bisa jangan golput."
Makanya dia bilang, kalaupun nanti saya masuk politik, saya akan pasti masuk PDI Perjuangan.
Ketika dia dihajar seperti itu di Jakarta, saya juga dihajar seperti itu. Yang
Seberapa yakin Pak BTP masuk PDIP?
Jadi begini ya, sebetulnya.
Ini Bapak sendiri yang yakin atau Pak BTP juga ikut yakin?
Tidak, dia cerita kepada saya.
Bahwa sebetulnya kedekatan dengan PDI itu sejak lama.
Sejak beliau ada di Belitung, ya, di Belitung Timur.
Waktu itu dekat sama Pak Taufik Kimas, ya toh, begitu ya. Sudah sangat tertarik dengan PDI Perjuangan ya.
Kemudian jadi anggota DPR, D jadi bupati ya, bersama-sama dengan PD Perjuangan juga ya.
Dia sangat pro PDI Perjuangan.
Kedekatan dengan Ibu Megawati Soekarno Putri juga cukup dekat.
Makanya Pak BTP itu berkesempatan waktu itu ada kerjasama ya sama kita.
Sama-sama dengan saya untuk kunjungan ke Cina waktu itu.
Makanya saya kenal dengan Pak BTP sejak tahun 2006-an ya.
Ketika dia baru menjadi Bupati Belitung Timur.
Jadi sudah lama sekali dengan PDI Perjuangan.
Sampaikan bahwa dari semua partai memang ideologinya sama ya, Pancasila ya.
Tetapi menurut Pak BTP, PDI Perjuangan lah yang betul-betul kekeh ya.
Yang betul-betul sangat konsisten itu membumikan Pancasila.
Sebagai partai nasionalis yang beragama.
Semua anggota PDI Perjuangan silahkan.
Kamu tidak membedakan suku, agama, etnis, latar belakang.
Semuanya boleh masuk sebagai partai nasionalis.
Dan yang paling kekeh untuk menjalankan ideologi ini cuma PDI Perjuangan.
Menurut Pak Basuki.
Termasuk juga ketika di DKI Jakarta.
Yang paling banyak turun itu adalah PD Perjuangan.
Bahkan ada kader PDI Perjuangan karena saking semangatnya ada satu atau dua yang terlalu capek akhirnya meninggal dunia.
Dan PPDB juga tahu itu.
Dia mau masuk politik lagi.
Dia sebagai anggota biasa.
Anggota biasa PDI Perjuangan.
Dia tidak mau menjadi pengurus kayak apa, enggak.
Dia tidak berpikir ingin jadi pejabat publik, tidak.
Tapi bagaimana dia bisa membantu gitu ya pengurus PDI Perjuangan yang di tingkat ranting misalnya begitu ya.
Di tingkat kecamatan yang masih kekurangan bisa bedah rumah misalkan.
Termasuk juga bisa membantu.
terima kasih pak basuki
Perjuangan yang membutuhkan bimbingan di dalam merancang APBD yang pro rakyat.
Merancang e-budgeting, e-planning begitu ya.
Sehingga betul-betul APBD itu benar-benar diarahkan untuk rakyat sambil kita berusaha untuk menekan tingkat korupsi.
Sama sekali tidak punya keinginan atau willingness untuk nyalek kah?
Atau kan pernah jadi bupati, pernah jadi gubernur gitu.
Masa itu semua hilang keinginan itu?
Dia tidak ingin nyaleg, dia tidak ingin jadi menteri, dia tidak ingin jadi apa-apa.
Tapi bagaimana dia bisa membantu orang lain.
Harus di politik.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.